Pade. Patut dipertahankan, Pade. Saya demen ngata. Cakep. Jangan cuma cakep.
Doang. Alangkah baiknya Srikiti juga bantuin biar cepet kelar. Oh, tenang Pakde, tenang Pakde. Pasti saya
Bantuin. Ya, ayo pegangin, saya pegangin, Ya. Nah, pegangin. Pegangin. Saya dudukin Pak De, biar kagak goyang. Nah, yang kompak kalau kerja tuh. Ya.
Kalau bisa yang rapi, jangan buru-buru, pelan-pelan aja. Nanti kalian capek, ya.
Kalau sudah kepotong begini, baru kita lihat apakah sama dengan.
Kebiasaan banget ini. Trio Bemo. Kebiasaan banget. Asun. Ya Allah, dia tidur bukan bantuin. Assalamualaikum, Pak.
30 ya? Ya 30 nih. Ini kembaliannya.
Ya. Lain kali hati-hati ya, Dek.
malik tidak kenal dengan saya
Tempat di mana-mana ada. Iya, Pak. Kami berjanji lain kali kami akan lebih hati-hati lagi, Pak.
Ya udah, ini keranjang. Dimasukin ke sini aja.
Halo, Pak. Pak, tahu nggak sih? Tadi itu yang nangkep copetnya itu Lia.
Loh, Pak. Keren kan? Nah, betul itu, Pak.
Apa kata Inces? Betul banget. Oh, kalian. Kalian hebat. Kalian anak-anak.
Pemberani, kalian pantas dijuluki pahlawan cilik. Ya, iya.
Nih, dengar ya, Amalia.
lupuku banget attri an easy tube
Itu berfirman, "Janganlah engkau memalingkan mukamu hanya karena engkau sombong."
Dan janganlah engkau berjalan di bumi itu dengan penuh keangkuhan. Dan satu lagi, Allah.
Subhanahu wa taala itu tidak menyukai orang yang sombong lagi membanggakan diri. Iya. Kalian tahu firman itu? Aduh, Butet, Butet, kamu tuh bawel banget ya.
Kamu tuh pasti iri kan sama kita karena kita itu dipanggil sebagai pahlawan cilik. Kamu enggak?
Pasti kau mau kan? Iri kan? Bilang aja dong. Ih, kalian ini sabar, sabar ya, Butet.
Selamat kepada engkau, Princess Lia, karena engkau telah berperan penting.
Di dalam desa kami ini, di dalam keamanan dan dalam ketertiban. Kami sangat berterima kasih.
Sebanyak-banyaknya ya kepada kalian bertiga. Satpam! Terima kasih. Nah, ini penghargaannya. Ya, terima kasih, terima kasih.
Sebenarnya sih kita itu emang udah biasa dapat penghargaan kayak gini. Tapi memang kita akui.
Pahlawan cilik, Princess Amelia memang keren. Dan sebagai tanda terima kasih, kami ingin
kalian semua itu gak level
cuma ini keselian doang yang bisa
berbes paling top
ya gak denger lah dek
Gitu. Bagus ya?
Nenek kamu udah selesai diperiksa? Belum, Pak Ustadz. Kita tunggu aja ya.
Dok, gimana keadaan nenek saya?
Ternyata nenek sakit ginjalnya sudah cukup lama.
Dan karena tidak diobati.
Maka kondisinya makin parah.
Agar nenek tidak sakit lagi.
Salah satu ginjalnya harus diangkat.
Kira-kira berapa biaya operasinya, Dok?
Kira kira penanganan operasinya itu kapan, Dok?
Karena ini berhubungan dengan nyawa pasiennya.
Kalau begitu kami akan menyiapkan dananya.
Supaya nenek bisa segera dioperasi, dok.
Lebih cepat lebih baik.
Saya menunggu keputusan dari Bapak.
Agar operasinya bisa segera dilakukan.
Na ni na na na na na ni na na na na na na na na ni na na di da di da.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Eh, Trio Bemo, ini pada mau ke mana?
Pada mau ke mana?
Terus Pakde mana Pakde?
Pasrikiti dicariin sama Pak De.
Pasri Kiti harus bantu Pade.
Sedangkan kita harus membeli lem kayunya.
Itu mana sungguh kerjasama yang apik.
Tak bisa dipercaya.
Mana surat izinnya?
Surat izinnya mana?
Ya kalau nggak ada ya nggak bisa.
Gak bisa begitu.
Cuma dua pertanyaan.
Lampu apa yang berada di perempatan?
Sebab kalau merah doang.
Mobilnya nggak ada yang jalan.
Aja situ.
Tahu ya.
Satu lagi, satu lagi.
Satu lagi, Pak Srikiti.
Ban dalem tiga.
Ban luarnya tiga.
Aduh, aduh, aduh, Pak Srikiti.
Pasri Kiti emang sungguh.
Sekarang kalian masuk.
Ke dalam lagi.
Ya udah deh.
Dua, 10.
Ah, ini dia ukurannya.
Iya, Pak De.
Kita orang pindah di sini.
Ya karena kan dasarnya rata.
Supaya nanti Pakde bikin miniatur Ka'bahnya nggak miring.
Kamu mendingan paku-paku.
Siap, Pak De.
Apa ya, pakai martilnya yang kecil aja.
Pada bikin apa ya?
Boleh saya bantuin?
Bantuan datang juga.
Nah, begitu dong.
Semakin banyak orang.
Semakin cepat pekerjaan Pak.
Tapi kan kalau mau buat rumah-rumahan.
Mending pakai tenda.
Lebih simpel kan?
Bukan rumah-rumahan, Sergei.
Pakde ini lagi bikin miniatur Ka'bah.
Buat latihan manasik.
Buat latihan manasik.
Saya mikir rumah-rumahan.
Memang pada mancul.
Bantuin Pak De nih.
Ya, siapa deh.
Patut dipertahankan, Pak.
Heh, saya demen ngeliatnya.
Jangan cuma cakep doang.
Alangkah baiknya sri kita juga bantuin.
Biar cepet kelar.
oh tenang pak d
tenang pak d
saya dudukin pak d